Menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini, saya Iqbal Kurniadi pamit, selamat siang dan sampai jumpa. Tren makanan dalam mangkuk kertas mulai booming sekitar 3 tahun lalu. Alih-alih menggunakan piring, makanan yang dikemas dengan paper bowl berlaminasi cocok bagi mereka dengan kesibukan tinggi lantaran cepat saji dan praktis. Dengan kemasan mangkuk atau bowl anti air yang dapat dipanaskan dengan microwave, rice bowl disukai konsumen layanan pesan antar. Risiko makanan tumpah pun sangat kecil. Kali ini, rice bowl salmon mentai menjadi pilihan saya. Seporsi rice bowl salmon mentai seharga Rp50.000 sudah lengkap dengan 4 slice salmon ditaburi saus mentai, yaitu campuran telur ikan yang sudah diasinkan dengan mayonnaise. Rice bowl salmon ini nasinya pulen banget dan yang enak di sini adalah karena saus mayonesnya creamy banget dan enak di lidah. Nah, saya bisa bayangkan kalau seandainya ini bukan delivery atau makan di tempat, mungkin akan jauh lebih segar rasanya karena bisa langsung makan. Tapi saat ini saya nggak cuma mau delivery aja, saya pengen ajak
Saya mendatangi tempat makan yang menawarkan 15 varian rice bowl.
Mulai dari topping ayam sambal hijau, jengkol balado, cumi hitam,
Wah, nggak bakal kehabisan pilihan ya.
Tempat ini pun tak pernah sepi dari pengemudi ojek online yang melayani pesanan pembeli.
Seporsi rice bowl berisi nasi putih yang ditimbang seberat 180 gram.
Nasi dalam mangkuk kertas dilengkapi telur mata sapi, potongan mentimun segar, sambal bawang, lalu topping yang dipesan sesuai selera.
Satu porsi rice bowl dibanderol Rp35.000.
Sekilas orang nyangka ini oseng. Setelah nyobain masih belum bisa nih untuk menebak ini apaan. Dan ternyata ini adalah pare.
Dan ini enak banget karena sedikit pahit di ujung aftertaste, tapi sebenarnya rasanya gila.
Masih banyak varian lain dan saya pengen cobain ini.
Porsi yang pas membuat saya penasaran mencoba varian topping lainnya.
Masing-masing lauk punya citra rasa khas tersendiri. Dokter spesialis gizi klinik Nesa Wulandari.
Dengan isian lengkap, cara mengolah sehat harus diutamakan. Gitu. Rice bowl-nya kita bisa lihat misalnya yang lebih sehat seperti poke bowl, jadi ada nasi dengan lauk yang misalnya tidak digoreng seperti itu. Namun ada juga tipe rice bowl yang pengolahannya digoreng, terus kemudian nggak pakai sayur.
Jadi memang dari rice bowl sendiri mungkin kita mau alternatif supaya tidak junk food.
Tetapi balik lagi jenis rice bowl-nya seperti apa.
Ia menambahkan, selama mangkuk kertas yang digunakan terbuat dari material aman untuk makanan, rice ball aman dikonsumsi.
Roni Satria, Andriawan Saputra, Jakarta.